Si Roron kagak mau sekolah di sini, Be.
Dia minta balik ke sekolah lamanya di Setu.
Ya udah pindahin aja dia sekolah lagi ke Setu.
Biar dia dekat sama bapaknya, si Gopur.
Babe mau ngusir Mila?
Si Surya selingkuh sama cewek lain.
Ah, Pur, siapa tahu itu cuma temennya.
Kamu gak boleh suujon.
Kata bapak saya, suujon itu perbuatan orang-orang yang tidak berakhlak.
Terserah apa kata bapak lu.
Yang jelas gue mau ngasih unjuk video ini ke Ani.
Kalau gitu kita barengan aja yuk.
Saya juga mau ketemu Neng Ani.
Ngapain lu ketemu gebetan gue?
Mau beli parfum.
Di Jakarta ini yang jualan parfum banyak.
Ngapain lo beli kegebetan gue?
Mengapa? Nanya aja. Oh, seperti itu.
Lah iya, seperti itu dah.
Perempuan diam lagi niup ginian.
Tati pengen parfum, Bang.
Emang kemarin ke mana udah habis?
Tati kan udah lama gak punya parfum.
Emang harganya berapa?
Paling murah 300.000.
Kagak ada yang harganya 50.000, mahal amat.
Video apaan sih, Pur?
Video yang akan mengubah nasib cinta saya selamanya.
Gue kagak ngerti, Pur.
Ini videonya Surya selingkuh sama cewek lain.
Dan ini mau saya tunjukin ke Ani.
Ih, jahat lu, Pur.
Baru aja gua ngomong.
Azabnya langsung turun.
Rasain tuh, jahat sih.
Oh, seperti itu.
Udah siang begini masih duduk duduk santai aja di rumah.
Gimana mau dapat duitnya?
Ada, Mak, di dalam.
Eh, kenapa lo?
Dia lagi ngambek, Mak.
Padahal kan itu nggak perlu ya.
Oh, seperti itu.
Laki-laki macam apa sih yang bilang beli parfum itu kagak perlu?
Kecuali emang dia kagak mampu beliinnya.
Lihat adatnya laki lu.
Kan Pok Mumun lihat sendiri.
Surya ngobrol sama cewek itu mesra banget.
Terus Surya juga ngasih parfum ke cewek itu.
Kalau bukan selingkuh apa?
Ya, gue kan juga pernah ngasih parfum ke elu, Pur.
Tapi kan gak mesra, Pok.
Pok, yang jual parfum di sini selain Neng Ani siapa ya?
Ya kalau kayak si Ani sih ya cuman Ani doang.
Tapi kalau lu ke Tanah Abang, itu yang jual parfum satu blok itu semua.
Terima kasih, Pok, buat informasinya.
Eh, jadi lu ke sini cuma nanya doang.
Iya, Po. Kata bapak saya, ilmu dan pengetahuan itu harus dibagi.
Eh, Tisna, gue ini pedagang, bukan guru.
Makasih Pomumun.
Kenapa, Pok? Anaknya ngambek ya?
Mila, si Ronron ngapa lagi tuh? Si Ronron.
Biar dia dekat sama.
Bapaknya.
Iya, Be. Mila tahu. Mila di
Hubungan Babe sama emaknya Tati.
Mila tinggal di sini.
Mila mau cari kontrakan aja.
Gue udah lupa.
Ngojek, Pak Sopian.
Kelihatannya mau ngojek.
Ah, Anda benar.
100 buat Anda.
Bapak Sopian ngelawak ah.